Memasuki malam puasa hari ke-21, Keraton Solo menggelar kirapting.
Dalam kirap ini, 1.000 tumpeng melintasi jalan utama di kota Solo.
Tradisi turun-temurun yang dilakukan oleh abdi dalem dan Raja Keraton Solo setiap hari ke-21 di bulan Ramadan ini.
Disebut malam selikuran atau malam ke-21.
Peserta kirap meyakini di 10 hari terakhir di hari ganjil akan datang Lailatul Qadar.
Yakni malam yang lebih baik dari 1000 bulan.
Kirap melibatkan sekitar 1.000 orang peserta yang merupakan prajurit keraton, sentono, abdi dalem, dan petinggi keraton.
Seluruh peserta kirap dengan ubo rampe atau peralatan upacara dibawa keluar dari Kori Kamandungan.
Sekitar pukul 20.15 waktu Indonesia Barat.
rombongan di kraton solo
Didahului oleh rombongan marching band dan prajurit keraton.
Melintas di Jalan Slamet Riyadi Solo, kirap ini tak urung menjadi tontonan warga kota Solo.
Sesampainya di Joglo Taman Sriwedari Solo, 1000 tumpeng dijadikan satu dan didoakan oleh para sesepuh abdi dalem.
Setelah didoakan, warga pun menyerbu tumpeng untuk mendapatkan berkah.
Biar semuanya selamat, biar semuanya jadi berkah.
Ini tadi yang dimakan apa itu?
Pengageng Parentah Kraton atau pejabat pemerintah keraton.
Kasunanan Surakarta Hadiningrat Gusti Pangeran Haryo Dipokusumo mengatakan.
Makanan yang diberikan oleh raja dipercaya selalu membawa berkah.
Sebetulnya makanan-makanan itu ketika ditanam, ketika dia tumbuh, dirawat sampai dimasak di depan.
Kita tuh sudah melibatkan berapa ratus orang atau mungkin ribuan orang yang kita bina.
Itu kita juga mendoakan.
Usai malam selikuran, Keraton Solo juga akan menyiapkan agenda Grebek Syawal di Masjid Agung pada Lebaran nanti.